Polri Jenderal Listyo Sigit Prabowo bertemu Jaksa Agung ST Burhanuddin di Istana Negara hari Senin.
Di tengah sorotan dugaan penguntitan Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah oleh anggota Densus 88 Polri.
Kapolri menyalami dan merangkul Jaksa Agung.
Saat keluar istana, Menko Polhukam Hadi Tjahjanto tampak menggandeng tangan Kapolri dan Jaksa Agung.
Mereka naik mobil golf dengan Kapolri dan Jaksa Agung duduk bersebelahan.
Menyusul gaduh Jampidsus dibuntuti Densus, Presiden Jokowi mengaku sudah memanggil Kapolri dan Jaksa Agung.
Namun Jokowi tak menjelaskan hasilnya.
Meski dugaan Densus membuntuti Jampidsus sudah jadi sorotan, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo mengaku tak ada masalah dengan Jaksa Agung.
Dengan Pak JA kan sudah sama-sama menyampaikan nggak ada masalah.
Tapi ada langkah tindak lanjut atau arahan dari Presiden seperti apa, Pak?
jampit sus di buntuti densus
Kabar dugaan Jampidsus Kejaksaan Agung dimata-matai anggota Densus beriringan dengan munculnya video viral di media sosial.
Yang merekam konvoi belasan kendaraan di depan gerbang Gedung Kejaksaan Agung Jakarta Selatan, Senin malam 20 Mei lalu.
Dalam video berdurasi 16 detik ini, belasan kendaraan roda 2 dan roda 4 mirip kendaraan dinas polisi.
Membunyikan sirene dan menggeber knalpot sambil mengitari kantor Kejaksaan Agung.
Konvoi diduga berkaitan dengan kejadian sehari sebelumnya mengenai seorang anggota Densus 88.
Yang diduga tertangkap basah usai menguntit Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah di sebuah restoran di Jakarta Selatan.
Selama karirnya di Jampidsus, Febri Ardiansyah menangani sejumlah kasus korupsi besar.
Di antaranya korupsi asuransi Jiwasraya, Asabri, dan kasus korupsi Tata Niaga Timah.
Kasus Timah menyeret nama selebritas Sandra Dewi yang dua kali diperiksa.
Sebagai saksi, serta sang suami Harvey Moeis dan Crazy Rich Helena Lim.
Serta sejumlah orang lainnya yang berstatus tersangka.